Puluhan petugas gabungan dikerahkan ke sejumlah pasar di kawasan Cakung, Jakarta Timur, Sabtu pagi.
Di Pasar Pulau Jahe, Jakarta Timur, petugas merazia sejumlah toko yang kedapatan masih nekat beroperasi pada masa pembatasan sosial berskala besar (PSBB).
Alhasil, sejumlah toko yang masih nekat beroperasi tersebut kemudian langsung ditutup paksa petugas.
Penutupan paksa yang dilakukan petugas membuat sejumlah pedagang hanya bisa pasrah.
Mereka mengaku kecewa lantaran tempat usaha yang dijadikan sebagai ladang mencari nafkah harus ditutup petugas.
Pak, ada imbauan untuk tutup sementara, Pak? Di sini belum ada, baru sekarang. Oh gitu. Oh. Tahu sih apanya. Ini semenjak ini aja sebulannya nggak belum kelar satu juga. Harapan Petugas juga menyisir sejumlah toko di kawasan perkampungan industri kecil Penggilingan Jakarta Timur.
Di kawasan ini, petugas menutup belasan toko yang masih nekat beroperasi.
Petugas juga mengangkut barang dagangan milik pedagang di pinggir jalan.
Ketika orang belum diberikan peringatan, diperingati, tertulis. Setelah diperingati tertulis masih buka, disegel, tutup sementara.
Ketika sudah diberikan segel tutup sementara dan di BAP tetap melaksanakan juga operasional usaha.
Kita ajukan usul untuk
Pencabutan izin usaha kalau dia memiliki.
Kalau kemudian tidak, kita akan lanjutkan kepada justisi.
Sementara para pedagang pasar Tanah Abang mengeluh tak bisa berjualan selama penerapan PSBB di DKI Jakarta.
Para pedagang mengharapkan adanya bantuan dari pemerintah.
Serta meminta agar bisa secepatnya diizinkan kembali berdagang.
Bapak Presiden tolong didengarkan.
Kami sebagai pedagang kecil di Tanah Abang yang kami tidak bisa berjualan.
Kami juga membutuhkan biaya itu.
Dan kami sangat membutuhkan untuk kami para pedagang di sini.
Kami pedagang kecil, tolong kami diperhatikan.
Kami sangat membutuhkan bantuan itu.
Di pasar binaan warga Jati Baru, sejumlah kios yang menjual pakaian masih buka.
Namun tak ada konsumen yang datang berbelanja.
Tim Liputan, CNN Indonesia.